Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Basuki Cahayapurnama alias Ahok disebut tidak menerima hak bebas bersyarat yang bisa didapat pada bulan Agustus nanti.
Dan memilih menunggu waktu pembebasan murni.
Ahok mendapat apresiasi dari Nasdem, partai yang mendukungnya pada Pilgub DKI lalu.
Apresiasi ini dilontarkan Sekretaris DPW Nasdem DKI Jakarta, Wibi Andrino, seperti kami lansir dari laman Detikcom.
Wibi meminta publik menggarisbawahi sikap Ahok yang tidak mau masalah pembebasannya dari penjara dijadikan polemik.
Ia menilai Ahok ingin menghindari kontroversi.
Hal senada disampaikan Dirjen PAS Sri Puguh Budi Utami yang menyatakan Ahok yang menginginkan bebas murni. Sekitar pukul 12 siang, Basuki Tjahaja Purnama tiba di Rutan Cipinang,
Sebelumnya, Ahok diberitakan bisa bebas bersyarat pada bulan Agustus nanti.
Ahok divonis pada 9 Mei 2017 dengan hukuman 2 tahun penjara.
Ia dinyatakan terbukti bersalah melakukan penodaan agama atas pernyataannya.
Saat berkunjung ke Pulau Pramuka, Kepulauan Seribu.